Orang sakti, nggak tanya.
Tadi siang yang telah menghajar kita.
Dia. Tunggu. Saya bisa jadi terancam gara-gara kalian.
Ampuni kami, Lampir.
Tidak ada ampun bagi pengkhianat seperti kalian.
Hanya ada satu hukuman buat kalian.
Saya mohon jangan bunuh kami, Lampir.
Kami semua tidak sengaja.
Kalian semua terlalu lemah.
Bisa ditipu oleh makhluk jadi-jadian yang menyerupai aku.
Aku paling tidak suka pengkhianatan.
Aku menyesal atas semua kesalahanku padamu, Lampir.
Kamu berjanji akan membalas atas jasa.
Saatnya kami menagih janjimu, Lampir.
Biarkan kami hidup.
Aku akan mengampuni kalian.
Jika kalian berkhianat lagi.
Kalian semua akan aku habisi.
Kami berjanji, Lampir.
Kami semua akan setia padamu.
Kami berjanji Rabbi.
kami berjanji lampir
kami berjanji lampir
kami berjanji lampir
kami berjanji lampir
Ah.
kami berjanji lampir
kami berjanji lampir
kami berjanji lampir
Juragan Broto sekarang semakin sering menagih hutang pada warga.
Kayaknya dia lagi butuh duit untuk mengobati anaknya yang sedang sakit.
Anjani maksudmu? Bisa jadi tuh, Kang.
Banyak orang tabib dan orang pintar yang datang, tapi tidak bisa mengobatin si Anjani.
Bagaimana nih, Kang?
Padahal Anjani paling cantik di kampung ini.
Sekarang malah sakit parah.
Itu namanya karma, Kang.
Soalnya Anjani sejak kecil.
Yang suka dikasih makan dengan uang haram.
Bisa jadi tuh. Makanya tidak berkah.
Ada berita penting, Kang.
Tadi pembawa warta keliling kampung.
Dia memasang pengumuman bahwa Juragan Broto.
Akan mengadakan sayembara.
Aku minta tempenya, Bara.
Sayembara apa itu?
Coba ceritakan yang jelas.
Barang siapa yang bisa mengobati Anjani.
Dia akan mendapatkan 20 keping emas.
Dan limbah bau sawah.
Jika dia lelaki.
Dia akan dijodohkan dengan Anjani.
Tapi jika dia perempuan,
Dia akan menjadi orang kepercayaannya Juragan Broto.
Kita harus ikuti sayembara itu.
Ndara, kalau begitu.
Kita harus ikut sayembara itu.

Sekarang aku akan.
Mengubur Mak Lampir.
Dan lancang meniru-niru aku.
Kamu salah besar.
Sudah menjadikan aku sebagai musuhmu.
Sekarang lihat dirimu.
Terbujur kaku seperti patung.
Rasakan. Siapa suruh kamu berani menentangku?
Sekarang, terima takdir kematianmu.
Kamu tidak akan bisa bangkit lagi.
Beraninya kamu ngaku-ngaku orang sakti.
Nyatanya gak ada apa-apanya.
Sepertinya orang yang tadi siang yang telah menghajar kita.
Kami datang sini berniat baik.
Kami ingin mencoba menolong Putri Juragan.
Banyak tabib dan orang pintar kemari.
Tapi hasilnya sangat mengenaskan.
Kalau kalian coba-coba menipu.
Aku tidak segan-segan menghabisi kalian.
Sakit!
Sakit, Pak. Sakit.
Ibu Segi.
Bu, ambilkan air putih.
Kenapa dengan Anjani?
Dia hanya lelah dan butuh istirahat.
Bahaya akan datang.
La ilaha.
Muhammad.
Beraninya mengganggu urusanku.
Makhluk laknatullah.
Kamu sudah berani mengganggu manusia.
Sampai membuatnya sakit tidak berdaya.
Siapa yang menyuruh?
Tidak ada yang bisa memerintahkanku.
Kecuali aku sendiri.
Kalau begitu aku akan menghukummu.
Jika kamu tidak mau bertobat.
Sampai jumpa.